Sudah dipastikan eksekusi mati tahap 3 dilaksanakan pada pekan ini dan Senin malam 14 terpidana mati kasus narkoba.
Yang berada di sejumlah lembaga pemasyarakatan yang ada di Pulau Nusa Kambangan.
Dijemput jaksa eksekutor dan ditempatkan di sel isolasi.
Petugas gabungan dari Jaksa Eksekutor Brimopolda Jawa Tengah dan petugas lapas tiba di Dermaga Wijayapura pukul 11 Senin malam.
Mereka baru saja selesai melakukan penjemputan dan menempatkan 14 terpidana mati dalam ruang sel isolasi di Lapas Batu Nusa Kambangan.
Dari 14 terpidana mati yang diisolasi di Lapas Batu Nusa Kambangan,
Dijemput dari Lapas Pasir Putih 2 orang, Lapas Kembang Kuning 2 orang, lalu Lapas Besi 1 orang, dan Lapas Batu 9 orang.
Nama terpidana mati seperti Freddy Budiman, Zulfikar Ali, Ayam dan juga Aheng, serta Mari Utami. Pak Nasrul.
Satu-satunya terpidana mati perempuan.
Dipastikan ikut dimasukkan dalam sel isolasi sebagai tahap awal pelaksanaan eksekusi mati.
14 terpidana mati yang semuanya kasus narkoba ini selanjutnya akan menjalani masa isolasi selama 3 kali 24 jam.
Selanjutnya, 14 terpidana mati ini akan dihadapkan pada 3 regu tembak Brimob Polda Jawa Tengah pada Jumat dini hari.
Dan persiapan menjelang pelaksanaan hukuman mati mulai dilakukan.
Salah satu terpidana mati kasus narkoba Zulfikar Ali.
Dijemput petugas lembaga pemasyarakatan.
Rakatan Nusa Kambangan dari Rumah Sakit Umum Daerah Cilacap, Jawa Tengah.
Ambulans milik Lapas Nusa Kambangan meninggalkan Dermaga Wijayapura Cilacap.
Membawa terpidana mati Zulfikar Ali yang dijemput dari RSUD Cilacap.
Penjemputan dilakukan dengan pengawalan aparat Brimob.
Terpidana mati asal Pakistan ini menggunakan kursi roda dan didampingi beberapa kerabatnya.
Dari dermaga Wijayapura mereka diangkut dengan kapal.
Zulfikar yang sudah dirawat di rumah sakit selama 2 bulan akibat komplikasi berbagai penyakit ini.
Sebelumnya menghuni Lapas Cipinang, Jakarta.